Kamu Roman, kamu sudah mengganggu Wulan dalam melaksanakan hukuman.
Kamu saya kasih hukuman muter lapangan dua kali putaran.
Hah? Saya juga, Pak.
Gara-gara lo sih.
Nyalahin lagi lu.
Malah ribut kalian.
Sudah, ayo lari sekarang.
Lo tau gak sebenernya tadi gue mau ngomong apa sama lo?
Videonya adalah Devon yang loncat-loncat karena ketakutan sama kecoa terbang.
Mau lo apa sih?
Gue ke sini cuma mau transaksi sama lo.
Lo hapus audio Karin sama Sukasih, dan gue bakal hapus video lo.
Jadi tadi lo nyelamatin gue?
Eh, Man, gue gak mau ikut campur urusan pribadi lo.
Beruntung banget ya.
Roman punya sahabat.
Lo, Sam.
Minta maaf ya, Mas.
Gue minta maaf sama lo karena gue udah mikir macem-macem tentang lo.
Dan gue minta maaf karena gue yang bodoh, yang gak mau ngedenger penjelasan dari
Maaf adalah satu kata sederhana yang melegakan jiwa.
Empat huruf biasa, namun melampangkan hati.
Memberikan kesempatan bagi cinta untuk tumbuh kembali.

Maaf, Mas.
Saya nggak mau tahu alasan kalian, Wulandari.
Kamu sudah melanggar hukuman.
Hukuman kamu saya tambah dua kali putaran.
Dan kamu Roman.
Kamu sudah mengganggu Wulan dalam melaksanakan hukuman.
Kamu saya kasih hukuman muter lapangan dua kali putaran.
Hah? Saya juga, Pak.
Gara-gara lo sih.
Nyalahin lagi lu.
Malah ribut kalian.
Lo tau gak sebenarnya tadi gue mau ngomong apa sama Pak Umar?
Kalau sama Wulandari.
Jangankan dua putaran, 100.
seratus putaran juga ayo
Lebih suka kan?
Ini apa sih?
Kok malah senyum-senyum?
Kasih hukuman malah senang.
Aneh anak zaman sekarang.
Gue pengen liat si Wulan dihukum dulu ah.
Kok Roman ikutan dihukum sih?
Gue gak akan izinin lo rebut Roman dari gue.
Gue gak akan ngebiarin lo monopoli Wulan.

Ntar sore temenin aku cari buku ya.
Ada tugas bahasa Inggris yang harus aku kerjain.
semoga keadaanmu akan sempurna
Padahal Tika baik.
Cantik. Peduli lagi sama gue.
Tapi kenapa susah banget ya move on ke dia?
Deket dia rasanya gue gak happy.
Semua yang gue lakuin.
Gue gak boleh nyerah.
Baru gue ngomong ke Tika.

Jangan diulangi lagi. Iya, Pak. Iya, Pak. Wulan, back to your class. Yes, sir.

Gue jemput jam 3 sore di rumah lo ya.

Saat bahagia dan terluka.
Mas Andika. Halo, Mas.
Kamu kenapa malah jadi nangis kayak begitu?
Mungkin aku cuma kangen aja sama kamu, Mas.
Sebentar lagi kan aku juga pulang, sayang.
Kamu yang sabar ya.
Kalau kamu perlu apa-apa.
Aku kan sudah titipin.
Kamu, rumah dan anak-anak sama dia.